Teh Isah, habis dari mana?
Dari rumah Bu Nur, tapi Bu Nurnya lagi gak ada pesanan rendang hari ini.
Gak tahu, digigit serangga kali.
Spraynya nggak pernah dicuci kali.
Soalnya kalau banyak serangga, kamarnya kotor.
Gak pernah dipel.
Atau jarang ganti spray.
Iya bener tuh, Neng.
Saya juga pernah bentol-bentol.
Gara-gara spraynya nggak pernah dicuci.
gak pernah dipel
Tadi gue ke rumah Ani lagi, Aninya nggak ada juga.
Lu tau gak, Jack?
Mana gua tahu.
buang narik dulu ya
rauh pepek sepuluh
Bang, cepet dong.
Jangan, Bang, bawa kue nih.
Ngebut aja, Bang.
Jangan, Bang, jangan begajulan.
Takut ada lubang.
Nanti saya makin susah ini bawa kuenya.
Apa yang
Bang, kok malah berhenti?
Ani menghindar dari gue.
Saya emang nggak tahu ah, Pur.
Ojak yang tahu.
Mau ke mana lu?
kok turun bang
Thank you.
Kenapa, Bang?
Mata saya gatel.
kalo belum kelar kenapa berinci bang

ya kan saya belum kelar kenapa berinci bang
Kalau belum kelar kenapa berhenti, Bang?
Jakarta kalau nggak hujan panas.
Kalau panas gerah.
Euleuh euleuh Pak Haji.
Di Sukabumi juga sama atuh.
Kalau nggak hujan ya panas.
Kalau panas ya gerah atuh.
Iya.
Karir gua dagang di mari, kagak ada yang minta kopi pakai O. Ulu ulu entis. Kopi apa tuh pakai
O, Bapak mah nggak ngerti ah. Ah, masa gitu aja pada nggak ngerti? Ya iya atuh, kalau kopi mah pakai.
O, kalau nggak pakai O namanya KPI. Iya. Bercanda lu kagak mutu.
Isah. Habis dari mana? Dari rumah Bu Nur. Tapi Bu Nurnya lagi nggak ada pesanan rendang hari.
Ini Teh Iyo dari mana? Habis dari rumah emak bikin kue. Teh Isa kenapa? Mama naik ojek aja ya, Papa jalan.
Ojek? Iya, Bang. Ke mana? Jangan, jangan sama dia, mah. Kenapa, Pak? Tukang ojek genit sama mama.
Makasih, Teh. Iya.
Teh Iza teh mau curhat apa?
Kenapa? Saya bingung mau mulai dari mana. Soal Bang Harun? Iya. Kenapa? Bang Harun belum gajian, tapi saya.
Sama Bang Harun lagi butuh uang buat bayar kontrakan baru. Tadinya saya mau pinjam sama.
Bu Nurmala, tapi Bu Nurmala juga lagi banyak pengeluaran, mau bikin restoran Padang. Saya
Bingung kalau Bu Nur malah jadi buka restoran Padang. Mungkin nanti Bu Nur nggak nerima pesanan.
Kalau kata saya sih, coba aja tanyain ke emak. Siapa tahu emak butuh orang buat bikin kue. Jadi bisa minta.
Tolong sama Teh Isah. Tapi kan yang bantuin emak udah banyak. Potati, Mbak Yanti.
Teh Iyo, mana mungkin Mak minta bantuan saya. Ya namanya juga usaha tuh Teh. Siapa tahu usaha makin besar, jadi emak butuh tambahan tenaga.
Swear, Pur, gua sama dia ketemu di jalan. Lagian gua lupa bilangin kalau dia titip salam lo.
Ya udah serah lo dah. Lo nggak mau maafin gue juga nggak apa-apa. Gue nggak.

Kenapa pada diem dieman begini? Ada tukang bohong, matanya kedip-kedip sebelah. Eh.
Mata gua kena serangga. Lagian kan gua udah minta maaf.
Pur, kata bapak saya, kalau ada orang minta maaf itu harus dimaafin.
Yang. Tatinya kagak ada. Pergi. Ke mana, Mak?
Mau minta tolong tetesin obat mata, 2 jam sekali mesti ditetesin.
Mana sini obatnya?
Kagak usah, Mak, biar Tati aja ntar.
Lu kagak mau diobatin sama emak?
Iyo, makasih ya udah mau dengerin.
Iya, sama-sama Teh. Assalamualaikum.
Matanya.
Kagak.
Keluar nih.
mak juga tau
kebeneran lo dateng